Bentrokan warnai aksi tabur bunga kelompok Purnawirawan di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta Selatan pada Rabu sore.
Bentrokan terjadi setelah adanya penolakan dari massa yang menggelar unjuk rasa di depan TMP Kalibata.
Bentrokan terjadi di depan Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta Selatan.
Sesaat sebelum kelompok Purnawirawan Pengawal Kedaulatan Negara, PPKN, dan beberapa ormas melakukan aksi tabur bunga.
Diduga bentrokan ini terjadi karena aksi tabur bunga mendapat penolakan dari TNI Polri yang berjaga.
Serta massa yang menggelar aksi di depan TMP Kalibata.
Penolakan dikarenakan aksi tabur bunga membawa massa yang cukup banyak dan melanggar protokol kesehatan.
Kepolisian dan TNI yang berjaga akhirnya berhasil melerai bentrokan.
Dan mengizinkan kelompok Purnawirawan yang dipimpin oleh Gatot Nurmantyo ini.
Untuk melaksanakan tabur bunga.
Dengan membatasi peserta sesuai protokol kesehatan.
Bukan tidak ada politiknya.
Kami sebagai warga negara Indonesia.
Mendukung dengan tegas.
Bapak juga Mas.
Saya menjalankan tugas, Pak.